Kapolsek Ciracas, Jakarta Timur yang menjadi korban penyerangan sekelompok massa di kantor Polsek Ciracas, Jakarta Timur masih dirawat intensif.
Selain Kapolsek, tiga warga yang menjadi korban penganiayaan juga masih dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kompol Agus Widar, Kepala Kepolisian Ciracas, Jakarta Timur, masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jumat, Jakarta Timur.
Kompol Agus mengalami luka di bagian kepala dan perut saat penyerangan Polsek Ciracas pada Selasa malam kemarin.
Kompol Agus yang sempat mengalami pusing dan mual-mual sudah membaik, namun merasakan sakit di bagian perut.
Selain Kapolsek Ciracas, tiga warga sipil yang juga menjadi korban penganiayaan masih menjalani perawatan.
Satu di antaranya sudah kembali pulang dan masih harus menjalani rawat jalan.
Sementara dua korban lainnya masih dirawat karena mengalami pukulan benda tumpul.
Pak Agus Kapolsek Ciracas, kita sudah melaksanakan pemeriksaan CT scan baik kepala maupun abdomen.
Hasil masih dalam batas normal, artinya nggak ada perdarahan di abdomen dan sebagainya.
Namun sampai saat ini masih mengeluh rasa nyeri di perut.
Ya, pihak kapal sudah rawat jalan, artinya ringan ya lukanya.
Kemudian untuk yang Tumpal itu luka kepala ya. Luka.
Luka memar gitu ya. Kemungkinan kena.
dan satunya juga berada di bagian balik badan
apabila kita lihat bagian bawah
kumpulan kami menggunakan kualitas tugas pratik trong perubahan